Hari ke-6 uji coba underpass Kartini, lalu lintas di sekitar Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Tampak lebih lancar pasca dioperasikan underpass senilai 91 miliar tersebut.
Pengendara yang melintasi persimpangan Jalan Metro Pondok Indah R.A. Kartini.
Dan TB Simatupang Raya tampak tidak harus antri berlama-lama di lampu merah.
Sejak diuji coba pada hari Kamis lalu, arus lalu lintas di sekitar Lebak Bulus.
Mengalami kelancaran yang cukup signifikan.
Para pengendara yang hendak menuju ke arah Jalan Raya Pasar Jumat dari Jalan Metro Pondok Indah.
Bisa melewati underpass sepanjang 420 meter dalam waktu sekitar 2 menit tanpa terkena lampu merah.
Sementara itu antrean kendaraan yang biasa terlihat di Jalan TB Simatupang.
Yang mengarah ke Jalan Metro Pondok Indah dan RA Kartini juga tidak sepanjang sebelum dilakukan uji coba.
Sedangkan dari arah sebaliknya, pengendara dari Jalan R.A. Kartini.
Yang hendak menuju ke Jalan TB Simatupang.
Juga tidak perlu berlama-lama mengantre di lampu merah.
Dengan mengurangi lalu lintas kendaraan dari arah Jalan Metro Pondok Indah.
Lampu merah di persimpangan jalan tersebut dapat dikurangi sehingga dapat memperlancar arus lalu lintas.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di kawasan Underpass Kartini.
Tepatnya di TB Simatupang, Jakarta Selatan.
Dito, dari yang Anda pantau di sana, apakah benar bahwa
Ketika underpass Kartini dioperasikan begitu, artinya cukup membantu untuk mengurai kemacetan di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Ya, halo, selamat sore.
Memang sebagaimana kita tahu, memang daerah Lebak Bulus, persimpangan lebih tepatnya Raden.
Mayjen Kartini, TB Simatupang dan juga Jalan Metro Pondok Gede sendiri memang terkenal dengan kemacetannya.
Karena memang merupakan salah satu urat nadi transportasi dari Jakarta itu sendiri.
Misalnya dari arah Jakarta Selatan untuk menuju ke arah Tangerang Selatan, Ciputat.
Dan memang sejak diberlakukannya
Sejak dioperasikan uji coba underpass RA Kartini sendiri.
Memang saya melihat secara nyata bisa mengurangi kemacetan yang biasa terjadi di sini.
Misalnya di belakang saya itu ada Jalan R.A. Kartini.
Biasanya di sini para pengendara harus berantre cukup lama untuk dapat melewati lampu merah ini.
Karena memang akibat harus menunggu bergantian dengan kendaraan yang dari arah Jalan Metro Pondok Indah itu sendiri.
Tapi karena memang sudah diberlakukan atau sudah difungsikannya jalan underpass RA Kartini sendiri.
Maka kendaraan dari Jalan Metro Pondok Indah dapat langsung menuju.
Ke Jalan Raya Pasar Minggu tanpa harus melewati lampu merah.
Sehingga dapat mengurangi waktu lampu merah itu sendiri sehingga kendaraan arus lalu lintas menjadi lebih lancar.
Dan selain itu juga hal itu juga terlihat misalnya saya akan berjalan sedikit ke arah Jalan TB Simatupang yang ada di sebelah kanan saya itu.
Anda bisa lihat bahwa memang underpass yang sejatinya dibangun pada Januari tahun 2017 ini.
dan baru di uji coba pada februari dua ribu delapan belas ini memang sedikit mengalami keterlambatan penyelesaian proyek itu sendiri sekitar dua bulan
Mengalami keterlambatan penyelesaian proyek itu sendiri sekitar 2 bulan.
Karena memang seharusnya ditargetkan selesai pada bulan Desember tahun 2017 itu sendiri.
Nah, jika Anda lihat di Jalan TB Simatupang sendiri, Anda tidak akan melihat terlalu banyak kendaraan yang antre di lampu merah.
Padahal sebelumnya, sebelum difungsikannya underpass Kartini sendiri,
Memang saya bisa, biasanya kalau saya melewati jalan ini sendiri,
Saya butuh sekitar waktu 10 sampai 15 menit untuk dapat melewati jalan lampu merah ini.
Untuk menuju ke Jalan Metro Pondok Indah maupun juga menuju ke Jalan Era Kartini.
Tapi memang dengan difungsikan.
Underpass Kartini sendiri.
Bukan artinya mengurangi kemacetan dari kendaraan dan dari arah utara menuju ke selatan.
Karena nanti jika Anda ke arah selatan, lebih ke selatan atau ke arah Ciputat atau Jalan Raya Pasar Jumat itu sendiri,
Di situ Anda akan kembali menemukan kemacetan.
Di antara lain disebabkan oleh pembangunan MRT dan juga memang volume kendaraan yang hendak menuju ke Ciputat.
Tangerang Selatan yang memang di situ masih mengalami penyempitan jalan.
Sehingga memang para pengendara juga tidak.
Tidak sabar sampai selesai dikerjakan proyek MRT sendiri.
Sehingga memang arus lalu lintas dapat menjadi lebih lancar di kawasan ini.
Baik, Dito, tapi dengan adanya underpass Kartini ini memang membantu kelancaran lalu lintas ya.
Tapi kalau Anda pantau di sana, apakah juga masih ada pihak kepolisian misalnya yang mencoba untuk mengatur lalu lintas?
Atau paling tidak berjaga di sekitar underpass.
Karena kan mungkin banyak juga masyarakat yang belum tahu ya ketika ada underpass ini dan kemudian lewat jalan itu.
Seperti apa yang Anda pantau di sana?
Dan bagaimana kemudian mungkin Anda sempat bertanya-tanya dengan sejumlah pengguna jalan, tanggapan mereka seperti apa?
Ya, terkait hal itu memang saat saya melintasi underpass Kartini itu sendiri memang tidak terlihat ada penjagaan pihak kepolisian yang ada di bawahnya.
Untuk sementara ini selama masih uji coba hanya diberlakukan satu lajur saja.
Memang di underpass Kartini memang terdapat dua lajur.
Jalan ini memiliki lebar sekitar 9 meter.
Untuk pihak kepolisian sendiri masih difokuskan di tempat saya berada saat ini, yaitu di persimpangan.
Lebak Bulus antara Jalan R.A. Kartini, TB Simatupang dan Metro Pondok Indah itu sendiri.
Karena memang di situlah masih terjadi persimpangan lampu merah yang perlu diatur kendaraan arus lalu lintasnya.
Sedangkan untuk di bawah saya di underpass RR Kartini sendiri, memang saya lihat sih sudah cukup jelas bahwa kendaraan baik itu kendaraan roda 4 maupun juga kendaraan roda 2 dapat melintasinya dengan bebas.
Hanya sementara ini masih diberlakukan satu lajur saja.
Tapi yang menariknya adalah salah satu yang mungkin saya perlu sampaikan sedikit adalah konstruksi dari

karena memang dia memiliki ornament yang menurut saya cukup menarik
karena memang dia memiliki ornament yang menurut saya cukup menarik
Sehingga dengan harapannya adalah bahwa memang arus lalu lintas di sini juga menjadi lancar seperti air.
Dan juga terutama pada malam hari seperti saat ini, biasanya akan dinyalakan dengan tata pencahayaan LED yang dapat berubah-berubah warna sehingga akan menjadi pengalaman menarik bagi para pengendara untuk melintasinya.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia.